Beginilah suasana peluncuran Mila atau Mega Intelligent Assistant yang dilakukan oleh PT Bank Mega Terbuka di Coffee Bean Transmart Daun Village, Balikpapan, Kalimantan Timur.
Acara peluncuran yang dikemas dengan acara ngopi bersama pewarta media di Kota Minyak ini juga dihadiri Regional Head Bank Mega Banjarmasin Teresia Sandora Alfonsia dan Digital Business Head Bank Mega Arif Tendeas.
Peluncuran Milan di Balikpapan ini adalah untuk menunjang layanan Bank Mega terhadap warga ibu kota negara baru.
Sebelumnya, layanan Mila sudah diluncurkan di Jakarta, Surabaya, Medan, Makassar, Bandung, dan setelah Balikpapan akan diakhiri di Semarang. Harapan saya pada PMI saya berharap makin
Mila adalah layanan chatbot Bank Mega dengan menggunakan aplikasi WhatsApp dengan nomor 082208225000 di smartphone atau gadget para nasabah. Baik, yang tentunya saja ya, Bapak Ibu dan mulai rakaman dan langsung saja untuk.
Layanan ini ditujukan untuk mempermudah mendapatkan informasi umum seputar produk dari layanan Bank Mega dengan teknologi kecerdasan buatan atau artificial intelligence dalam bentuk chatbot.
Teknologi ini memungkinkan Mila mengenali pertanyaan nasabah secara natural seperti percakapan dan pertanyaan yang diajukan.
Jadi kita cukup tanya lagi ada promo apa, produk apa itu semua. Nah,
Di Kalimantan hari ini di launching. Hari ini di launching seperti tadi dijelaskan bahwa.
Sudah dilakukan di Jakarta, di Surabaya, di Medan.
Langsung bisa mengcover seluruh Bank Mega, pertanyaan Bank Mega seluruh Kalimantan bahkan seluruh Indonesia. Jadi kalau nasabah.
Peluncuran chatbot Mila ini diharapkan dapat membuat layanan Bank Mega semakin efektif.
Dan dapat menjangkau nasabahnya di kalangan milenial yang sudah terbiasa dengan chatting.
Bank Mega dan CNN Indonesia adalah perusahaan yang bernaung dalam kelompok usaha CT Corp.
Albertus Prayuda, Balikpapan, Kalimantan Timur.